Sementara itu Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali mengeluarkan guguran lava.
Status Gunung Semeru hingga Minggu pagi masih level 2 atau waspada.
Ribuan warga hingga kini masih mengungsi di tempat pengungsian.
Guguran lava Gunung Semeru ini terpantau jelas dari Dusun Kebondeli Utara.
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Guguran lava ini sempat membuat warga yang sedang mengecek kondisi rumah mereka kaget dan panik.
Menurut warga, material vulkanik Gunung Semeru terpantau sejak Minggu dini hari tadi.
Di mana pada kondisi gelap material lava terlihat berwarna merah.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru periode 12 Desember 2021.
Mulai pukul 00 dini hari sampai dengan 6 pagi secara visual teramati lava dan asap putih.
Dengan intensitas tebal membumbung setinggi 500 hingga 1000 meter di atas puncak kawah.
Sementara letusan teramati dua kali.
Dua kali terjadi guguran, 10 kali embusan, dan satu kali getaran gempa tektonik lokal.
Status Gunung Semeru saat ini masih level 2 atau waspada.